Tiga.
Ada apa ya?
Ini mereka siapa nih?
Kok tidur di masjid?
Aku benar-benar gak tenang.
Aku terus kepikiran keberangkatanku ke Kairo.
Apa aku sanggup meninggalkan
Kuatkanlah diri hamba ya Allah. Ya Allah.
Kuserahkan segala keputusan yang harus kuambil kepadamu, ya.
Karena aku gak mau keputusan ini membuatku menyesal di kemudian hari. Ya Allah, hamba mohon petunjukmu.
Sebaiknya aku sholat istikharah.
Lagi. Aduh. Aduh, aduh, aduh, aduh, ya Allah, ya Allah. Aduh, aduh, aduh, aduh, aduh, aduh, aduh, aduh, kebelet, kebelet, kebelet, kebelet, kebelet, kebelet, kebelet, ya Allah. Aduh, aduh, aduh, aduh, jatuh lagi.
Ini siapa yang?
Yang mencuri hatiku.
Saya jalan nggak lihat-lihat.
Jadinya nginjek tangan Ustadz.
Ini baru tangan kanan loh.
Tangan kiri sekalian mau diinjek gak?
Pokoknya kalau buat Ustazah Nuyuy.
Saya rela deh diinjek injek seluruh badan.
Ya Allah. Ini beneran Ustazah Nuyuy ya?
Kok malam-malam gini keluar sih?
berarti usahanya nuyui lagi bingung ya
Berarti kalau sholat istihoroh.
Berarti Ustazah Nuyuy.
siapa laki laki yang mau sholat isi horoh
Bingung menentukan.
Siapa laki-laki yang pantas menjadi pendampingnya Ustazah Nuyuy?
Ya kalau berbicara masalah pendampingnya Ustadz Zanuyuy gitu ya.
Ustazah tuh gak usah mikir terlalu jauh gitu.
Di sini ya, di pondok ini.
Itu ada laki-laki yang udah cocok banget buat Ustazah Nuyuy.
Ya, ini arah jam.
Jam 10 dari Ustazah Nuyuy.
Kok nanya maksud?
Jadi gini Ustazah.
Eh, Ustadz, saya di belakang.
Lucu nggak bercanda saya?
Biasanya saya kalau bercanda gitu orang ketawa.
Berbicara masalah laki-laki yang paling tampan di pondok pesantren Kunanta ini.
Ya siapa lagi coba?
Pura-pura nggak tahu.
saya tuh ya
Saya ini adalah orang yang apa ya istilahnya.
Selalu memiliki keinginan yang keras.
Kalau saya udah suka sama satu perempuan.
Saya kejar terus.
Dan saya ini juga laki-laki yang memiliki banyak sekali kelebihan.
Jarang loh ada laki-laki hidungnya kayak saya ini loh.
Ya, terus juga.
Saya ini punya sesuatu yang gak dimiliki oleh laki laki pada umumnya.
Ridwan nggak punya.
Ustadz Muhtar nggak punya.
Pasti kita apalagi Pakde nggak punya.
Saya yang punya.
Ini tali helm permanen.
Jangan, nanti kalau udah halal.
Walaupun ustazah sering lihat saya ini.
Seorang laki-laki yang suka marah-marah.
Tapi percaya nggak percaya.
Eh, bener loh, ini nggak bohong.
Kalau ustazah nggak ada.
Mereka tuh akrab banget sama saya.
Jadi saya ini pas.
Kalau misalkan nanti kita punya keturunan keturunan gitu ya.
Saya akan menerapkan disiplin yang tegas.
Pasti ustazah gak akan nyesel deh.
Saya sama sekali belum ada kepikiran untuk ke sana.
Aduh, kebeletnya datang lagi sih.
Aduh ya Allah, gimana nih?
Ngejar Ustazah Nuyuy ke masjid apa ke toilet ya?
Ini mereka siapa nih?
Kok tidur di masjid?
Aduh, ya Allah.
Ini kalau ini Haikal.
Udah pasti itu Mail, sebelah sana Asun.
bener bener harus dibangunin nih
Bangun, bangun, bangun, bangun, bangun, bangun.
Haikal bangunin temennya.
Kok ngapain?
Kalian bertiga ngapain tidur di sini?
Biar dapat banyak pahala.
Nah, bagus itu Haikal ya.
Itikaf di masjid.
Khususnya di bulan suci Ramadan ini.
Terlebih di 10 hari terakhir.
Itu memang besar pahalanya.
Tapi bukan berarti kalian tidur.
Ustadz, katanya itikaf itu berdiam diri di masjid.
Nah, ini kita tidur di masjid.
Berarti kata suaranya tenang.
Ya Allah, anak-anak dengerin Ustazah.
Itikaf itu memang benar berdiam diri di masjid.
Tapi bukan untuk tidur.
Harusnya kalian tuh isi dengan ibadah.
Misalnya zikir, tadarus, sholat malam.
Bahkan Imam Hasan Al Basri.
Salah seorang ulama tabiin.
Berkata dalam kitab At-Tafakur wal Ittibar.
Merenung sesaat lebih baik daripada sholat semalam.
Jadi intinya lebih baik kita itu perbanyak ibadah dan doa.
Serta diiringi merenung kebesaran Allah.